Universitas Airlangga Surabaya telah selesai melakukan uji praklinis tahap 2 dan uji tantang pada hewan makaka.
Senin siang. Unair menargetkan uji klinis pada manusia dapat dilakukan pada akhir Oktober setelah mendapatkan izin dari Badan Pengawas Obat dan Makanan.
Hasil uji praklinis tahap 2 pada hewan makaka sesuai dengan yang diharapkan.
Saat ini tim peneliti UNAIR tengah menyusun laporan dan mengajukan izin ke Badan Pengawas Obat dan Makanan agar bisa melakukan uji klinis kepada manusia.
Universitas Airlangga menargetkan uji klinis dapat dilakukan pada akhir Oktober.
Jika uji klinis pada manusia menunjukkan hasil yang baik, UNAIR menargetkan vaksin merah putih mulai diproduksi massal pada Maret 2022.
Dari dua sisi, yang pertama sisi keamanan vaksin ini diidentifikasi cukup-cukup atau bahkan sangat aman, gitu kan, baik ketika di mais maupun di makaka. Dari sisi efikasi.
Terhadap varian Delta pun vaksin ini bisa mengidentifikasi dengan baik sesuai dengan yang rancangannya.
Memang didorong untuk bisa ke A.
Maupun ke mutasi-mutasi yang baru.